Krematorium Bebalang Bangli yang pengelolaannya dilakukan oleh Yayasan Sagraha Mandra Kantang Santi.
Terletak di Desa Adat Bebalang, Kabupaten Bangli.
Krematorium yang dioperasikan sejak pertengahan 2019 ini.
Diperuntukkan tidak hanya untuk kremasi jenazah yang beragama Hindu,
Tetapi juga non-Hindu, baik di wilayah Bangli maupun di luar wilayah Kabupaten Bangli.
Termasuk di saat merebaknya kasus virus COVID-19 pada pertengahan Maret lalu.
Krematorium Bebalang Bangli ini telah melakukan kremasi sekitar 180 jenazah COVID-19 dari seluruh Bali.
Angka ini melonjak satu bulan terakhir yang hanya sekitar 40 jenazah COVID-19 dikremasi per 2 bulan.
Sejak Maret hingga Juli 2020.
Jadi kalau data pastinya ada di yayasan, kurang lebih sampai saat ini dari bulan Maret itu.
Sudah lebih dari 150 sawa atau 150 COVID yang kami lakukan krematorium di Bangli.
Dan dalam 2 minggu terakhir ini memang pelonjakannya sangat cukup signifikan.
Yang mana kami biasanya hanya 5 sawo satu hari, sampai bisa 10, bahkan terakhir puncaknya kemarin sampai 18 sawo.
Pelayanan kremasi jenazah baik yang normal maupun yang dinyatakan COVID-19 cukup berbeda.
Namun dengan biaya yang sama.
Perbedaannya adalah penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Baik terhadap jenazah maupun keluarga almarhum, termasuk tambahan APD bagi petugas yayasan.
Jenazah yang dinyatakan COVID-19 biasanya diantar oleh BPBD atau pihak rumah sakit dengan APD lengkap.
Dan wajib dilakukan kremasi dalam kurun waktu 4 jam setelah dinyatakan meninggal dunia.
Sementara layanan proses kremasi hingga selesai dilakukan oleh petugas dari pihak yayasan.
Saat kremasi berlangsung, pihak yayasan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Baik terhadap layanan jenazah COVID maupun keluarga almarhum.
Dengan pembatasan orang yang masuk ke lingkungan kremasi hingga prosesi upacara yang dilakukan di luar lingkungan krematorium.
Kami takuti bukan jenazahnya, yang harus kami takuti adalah orang yang datang atau keluarganya.
Jadi kami menerapkan protokol kesehatan ini, keluarga hanya boleh masuk 5 orang saja atau maksimal 10.
Tergantung dari total berapa sawo atau layon yang kami krematorium.
Dan itu pun mereka boleh datang dengan kami ukur suhu tubuh dulu.
Kalau dia 37 tidak boleh, karena ini mereka sakit akan berpeluang terpapar virus COVID-19 ini.
Dan yang melakukan kegiatan semua dengan APD lengkap.
Humas Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Bangli, Iwayan Dirgayusa,
Ketika dikonfirmasi terkait dengan pelayanan krematorium Bebalang.
Bangli yang menerima jenazah COVID-19 dari seluruh Bali menyatakan.
Hal tersebut sudah dikoordinasikan ke seluruh jajaran berwenang di Kabupaten Bangli.
Dan khususnya yang terpenting dapat diterima oleh masyarakat sekitar dengan jaminan penerapan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Berdasar data Yayasan, Krematorium Bebalang Bangli sejak 2 minggu terakhir menerima permintaan kremasi jenazah COVID-19 cukup tinggi.
Hingga 18 jenazah COVID-19 per hari atau naik signifikan dari hanya sekitar 5 jenazah per hari.
Sejak krematorium ini diizinkan menerima kremasi jenazah COVID-19 pada pertengahan Maret 2020 silam. Ayu Ngurah Dewi, CNN Indonesia, Denpasar, Bali.